Tukang somai. Ah! Ah! Udah.
Saya beneran nggak punya uang, Pak. Mungkin kalau Bapak ngasih saya waktu, saya masih bisa ganti.
Ntar kamu kabur lagi.
Pokoknya kamu harus ganti rugi.
Kalau enggak, saya akan melaporkan kamu ke polisi.
Ya ampun, Li, kamu tuh kenapa sih?
Udah kena musibah kayak gini kamu masih marah-marah.
Kak Lia kenapa?
pak pak lian kenapa
maafin ya nanti kakak beliin makanan lagi yang banyak ya
Li, malam ini kamu pergi sama aku ya.
Pergi ke mana?
Ya kita pergi aja ke mana kayak gitu, yang penting.
Pokoknya kita itu bisa ngelupain kejadian yang semalam ya.
Kalau sore ini sih ya aku nggak janji.
Soalnya kan aku harus.
Kamu batalin dulu semua acara kamu malam ini.
Atau sore ini deh, atau siang ini.
Semuanya kamu batalin dulu ya.
Yang penting aku bisa pergi dulu sama kamu ya.
nah ini rencana gini dulu

Saya sampai lupa, saya belum kasih tahu kamu ya.
Kalau hari ini saya sudah menyelesaikan transaksi jual beli restoran ini.
Jadi saya adalah pemilik restoran ini.
Dan Mas tahu, karena saya pemilik restoran ini.
Jadi saya bebas melakukan apa saja di restoran ini.
Dan Mas tahu apa yang pertama kali yang akan saya lakukan?
Saya akan memecat orang yang tidak menyenangkan hati saya.
Keterlaluan kamu ini. Keterlaluan.
Sampai kapan kamu bisa berhenti meneror aku, Grit?
Bu Ingrid, maafkan kalau saya lancang.
Tapi saya mohon, Ibu jangan berbuat seperti itu.
Saya dengan Mas Yos hanya bekerja di sini.
Dan kami tidak ada hubungan apa-apa.
Kamu bilang tidak mengganggu saya.
Jelas-jelas kamu sudah mengganggu saya.
Kamu sudah merusak rumah tangga saya.
Dan sebagai balasannya, saya akan merusak dan menghancurkan hidup kamu.
Sudah, nggak ada gunanya kita dengar omongan perempuan yang nggak punya perasaan itu.
Sebaiknya kita pergi aja dari sini.
Ini belum apa-apa, Yos.
Ini belum apa-apa.
Asal tahu saja.
Saya tidak akan pernah berhenti sebelum kalian berdua hancur.
Jadi kamu udah putus sama Juan?
Aku tuh sedih banget.
Tapi aku terpaksa ngelakuin ini semua demi bapak sama ibu.
Gitu deh hidupnya orang miskin.
Tiap hari kerjanya nangis, nangis, nangis doang.
Udah gitu, mereka cuma bukan miskin doang.
Tapi juga suka ngerebut cowok orang lain.
Terus juga suka ngerebut bokap orang juga.
Ya kan, Mer?
Gue heran deh sama lo, Mer.
Kenapa sih lo dulu mau temenan aja sama orang gembel kayak mereka?
Untung aja aku tuh punya sahabat kayak kamu.
Kalau enggak, aku nggak tahu gimana ngadepin semua ini.
Baik-baik aja kan?
Sebenarnya sih malam ini dia ngajak pergi bareng.
Maksud kamu kencan?
Tapi dia ngajak janjiannya sih di taman.
Dia mau kencan.
Lihat aja, gue nggak akan diem aja.
Ranti benar-benar brengsek.
Berani-beraninya dia bilang itu sama aku.
Ini nggak bisa aku biarkan.
kita lebih mudah deh di depan lagi
dokter kita tuh kita gucken aja sini
Maaf, tapi kami tidak memerlukan karyawan baru.
Tolong, Pak, saya bisa kerja apa aja kok.
Saya janji saya pasti kerja dengan baik, Pak.
Maaf Bu, saya tadi secara nggak sengaja mendengar Ibu mau cari pekerjaan.
Iya betul, Pak.
Kebetulan saya punya yayasan pembantu dan membutuhkan tenaga kerja.
Ibu mau kerja?
Wah, kayaknya ada kemajuan zaman deh, Mel.
Baru kali ini gue ngeliat tukang somai masuk tempat kayak gini.
Kalau baju lo tuh nggak pantas buat tempat kayak gini.
Aja.
Ih, bukan urusan lo.
Ya tentu saja ada urusannya sama gue.
Gue nggak biasa ngeliat baju kayak gini.
Jadi bikin mata gue sakit tau.
Eh, tapi kalau menurut gue baju lo tuh kurang indah tuh.
Sialan lo.
Baju lu jadi bagus, banyak bunga-bunganya yang
Lihat aja, gue pasti bakalan bales.
Eh, tukang somai.
Udah, ngumpet yuk.
Saya nggak sengaja.
Jangan banyak alasan kamu.
Kamu sudah memecahkan guci saya.
Dan kamu harus ganti rugi.
Kalau gitu saya panggil security.
Lu tuh keterlaluan banget sih.
Lia tuh bakalan dapat masalah besar.
Eh, lo mesti bantuin dia ya.
Salah dia bikin gara-gara sama gue.
Gue gak sudi.